Untuk apa kau mengikuti aku terus?
Akhirnya kita bertemu lagi, Nyai Ratu Laut.
Aku mempunyai penawaran untukmu.
Mari kita bekerja sama.
Untuk mencari Kian Santang.
Tawaranmu sungguh mencurigakan.
Aku tidak dapat mempercayaimu.
Aku hanya ingin membantumu.
Karena aku tahu.
Kau tidak akan mungkin bisa mendapatkan.
Darah suci Kian Santang.
Karena sekarang seluruh pendekar.
Sedang memburu Kian Santang.
Aku bisa terbebas.
Dari penjara batu itu.
Penjara ini dilapisi energi yang sangat kuat.
Orang yang melakukannya pasti sangat sakti.
Lebih baik kita gabungkan kekuatan kita.
Untuk apa kau mengikuti aku terus?
Akhirnya kita bertemu lagi, Nyai Ratu Laut.
Aku mempunyai penawaran untukmu.
Mari kita bekerja sama.
Untuk mencari Kian Santang.
Tawaranmu sungguh mencurigakan.
Aku tidak dapat mempercayaimu.
Aku hanya ingin membantumu.
Karena aku tahu.
Kau tidak akan mungkin bisa mendapatkan darah suci Kian Santang.
Sedang memburu Kian Santang.
Dan itu artinya.
Bukan hanya kau.
Yang membutuhkan darah Kian Santang.
Aku tahu akal licikmu, Kalasrenggi.
Aku tahu ini semua kau yang merencanakan.
Agar aku tidak dapat memusnahkan kutukan dari badanku.
Terserah Nyai Ratu.
Aku hanya menawarkan bantuan.
Dan sebagai balasannya.
Kau harus menjadi istriku.
Aku.
Itu lagi permintaanmu.
Sudah berapa kali aku harus menolak?
Aku tidak akan pernah menjadi istrimu.
Kesalahan yang fatal, Nyi Ratu.
Aku pasti akan dengan mudah mengalahkanmu.
Karena sudah dua kali.
Aku memenjarakanmu di dalam penjara.
Aku.
Apa kau mau ketiga kalinya aku penjara?

Jika kau menantangku.
Baiklah kalau begitu.
Ampunan bagi pengkhianat negara. Negara ini dipimpin.
Dan itulah aku.
Titahku. Berarti sama saja.
Surawisesa.
Hidup Gusti Prabu Surawisesa. Gusti Prabu Surawisesa.
Siapa pun yang melanggar.
Sama saja dia adalah pengkhianat.
Hukuman apa yang pantas?
Bagi pengkhianat negara.
Kadipaten itu dengan tanah.
Sandika Gusti Prabu.
Hidup Paduka Surawisesa!
Hidup Prajurit Surawisesa.
Hidup Paduka Surawisesa.
Putraku, kamu baik-baik saja, nak.
Sakit sekali, Bunda.
Kedua pendekar itu sangat kuat, Bunda.
Ibunda akan membantu menyembuhkanmu.
Sekarang aku sudah mulai membaik, Bunda.
Aku sudah selalu merepotkan Bunda.
Tidak perlu berterima kasih.
Tidak ada seorang ibu yang lelah untuk melindungi putranya.
Sekarang kita harus berhati-hati.
Berita tentang darah suci itu sudah menyebar.
Dan ini sangat berbahaya.
Kita harus segera ke Pajajaran.
Aku juga sudah tidak sabar.
Bertemu dengan Ayahanda Prabu Siliwangi.
Baiklah, kita pergi dari sini.
Kenapa kau selalu memilih jalan yang sulit?
Padahal aku menawarkan kebahagiaan.
Untuk sisa umurmu.
Aku tidak perlu bantuanmu.
Baiklah kalau begitu.
Jika kau tidak mau menjadi istriku.
Maka tidak boleh ada orang lain yang menjadi suaminya.
Hanya aku yang boleh menjadikanmu istri.
Oleh karena itu,
Aku akan memenjarakanmu di penjara batu.
aku akan menjadikanmu istriku
Aku tidak akan membiarkan kau melukai putraku.
Kasian Nyai Ratu Sekarwangi.
Sampai saat ini.
Belum juga sembuh.
Akan mencarikan obat untuk kesembuhan.
Aku
aku akan mencari obat untuk kesembuhan
Aku Lawung Seta.
Dia memaksaku untuk menjadikan aku sebagai istrinya.
Dan jika aku menolak, dia akan memanjarakanku di dalam batu.
Jangan memaksakan perasaan seseorang untuk mencintai.
Lawung Seta, kau jangan pernah ikut campur urusanku.
Sekali saja kau ikut campur.
Maka tidak akan ada jalan keluar untukmu.
Tidak akan kubiarkan kalian menang.
Jangan senang dulu, Kisanak.
Kami belum kalah.
Lebih baik kita padukan ilmu andal.
Kita berdua.
Adipati, apa yang harus kami lakukan?
Gusti Prabu Surawisesa pasti menganggap kami adalah pemberontak.
Kerajaan kita sedang di dalam kekacauan.
Tapi kalian jangan pernah khawatir.
Karena apa yang kalian lakukan.
Itu semata-mata hanya untuk menegur Raja.
Kita yang memang sudah semena-mena.
Saya tegaskan, ini bukan pemberontakan.
Kalau Prabu Surawisesa murka dan menyerang.
Jangan pernah gentar.
Jangan takut mati.
Punten Adipati, kami dapat kabar dari pengintai batas daerah.
Kalau prajurit Pajajaran lengkap dengan senjatanya.
Sedang menuju kemari.
Harap semua tenang.
Ini rumah kita.
Istri anak-anak kita tinggal di sini.
Kalau mereka datang mengancam ketentraman di sini.
Apakah kalian diam?
Saya tanya sekali lagi, apakah kalian diam saja?
Mari kita hadapi mereka bersama-sama.
Ini rumah kita.
Aku
Aku akan menang.
Malah ini adalah putraku.
Celaka. Ajian Jelas Sutraku telah lenyap. Telah terkena ilmu karang milik Kian Santang.